Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla mengaku tidak paham dengan pernyataan Luhut Binsar Panjaitan soal orang toksik yang dimaksud.
JK menyebut yang ia ketahui yakni orang yang tidak melaksanakan Undang-Undang Dasar dengan tidak mementingkan rakyat.
Menurut JK, pejabat pemerintahan harus bekerja untuk kepentingan rakyat dan tidak melanggar aturan dalam Undang-Undang Dasar.
Lebih jelas ya Pak ya? Siapa yang tidak melanggar Undang-Undang Dasar, tidak melaksanakannya 113 untuk kepentingan rakyat, tidak banyak. Itu lebih.
Lebih dibanding itu, kita tidak menghitung.
Lebih tidak boleh yang tidak melaksanakan.